Dua-duanya jatuh. Yang satu selamat, cuma yang teman saya ini yang Ayu. Teman saya ini aja yang belum ketemu.
Seperti itulah pengakuan tersangka saat menceritakan tabrakan tragis yang menimpa temannya Wahyu.
Di Sungai Kalimalang, Tegal Danas, Desa Hagarmukti, Cikarang Pusat, Bekasi yang terekam pada Sabtu 4 Juni.
Saat itu, ia menyebut korban hanyut ke sungai setelah ditabrak sebuah mobil SUV saat hendak pulang ke Indramayu.
Bersama tiga temannya dengan sepeda motor pada Sabtu dini hari.
Asep pun mengaku mereka ditabrak saat akan mengisi bahan bakar.
Asep dan dua temannya selamat, sedangkan Wahyu dilaporkan hilang tenggelam.
Mendengar laporan Asep, tim SAR gabungan lantas
Mencari keberadaan Wahyu.
Tetapi hingga Minggu 5 Juni ia tidak kunjung ditemukan.
Sementara polisi mencari rekaman CCTV di sepanjang Jalan Kalimalang.
Untuk menyelidiki sopir SUV penabrak Wahyu.
Tetapi belakangan terungkap kecelakaan ini hanyalah akal bulus Wahyu dan teman-temannya ini.
Senin siang, Polres Metro Bekasi meringkus Asep dan dua temannya, Abdul Mulki dan Dena.
Kepada polisi, para tersangka mengaku mereka membuat laporan palsu.
Demi mendapatkan uang.
Usut punya usut, para tersangka mengaku mereka terjerat utang puluhan juta rupiah.
Setelah merancang cerita, mereka berbagi peran.
Mereka pun menyatakan drama ini diotaki Wahyu yang hingga kini masih buron.
Mereka dijanjikan imbalan 30 juta hingga 100 juta rupiah.
Jika uang asuransi kecelakaan sebesar 1 sampai 2 miliar cair.
Tapi merupakan kejadian yang direkayasa.
Dan diinisiasi oleh Wahyu.
Sendiri yang sampai sekarang masih dalam pencarian.
Kenapa mereka menginisiasi untuk melakukan perbuatan tersebut adalah
Untuk mendapatkan klaim asuransi.
Polsek Cikarang Pusat dan Polres Metro Bekasi masih memburu Wahyu.
Sementara ketiga tersangka terancam hukuman 1 tahun penjara.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.